Halo, selamat malam. Sepak bola adalah bagian dari napas masyarakat Indonesia.
Napas karena begitu dekat dengan keseharian, tapi prestasi yang diukir timnas jauh dari harapan.
Nakoda baru Jenderal Bintang 3 diharapkan siap membuka mata dan telinga.
Agar prestasi sepak bola tidak jadi olok-olok belaka.
Apa saja tantangan nakoda baru PSSI? Disiarkan dari Studio 2 CNN Indonesia di Jakarta.
Bersama saya Budi Adiputro, inilah Kupas Tuntas Tantangan Nakoda Baru PSSI.
Pokok masalahnya bukan masalah problem upah. Ini ekonomi nggak bertumbuh.
Semua yang ada di kanan kiri belakang saya mempunyai satu tujuan yang sama.
Di mana sepak bola Indonesia ingin maju, ingin berkiprah atau berkancah di dunia.
Tentunya dengan step-step mungkin secara step pertama di ASEAN, kemudian.
Dan insya Allah kita akan bisa berkiprah di dunia internasional.
Saya berkomitmen untuk PSSI, maka saya sampaikan dulu akan saya berikan yang terbaik.
Sisa-sisa hidup saya untuk negara di bidang sepak bola.
Komisaris Jenderal Polisi Muhammad Iryawan terpilih menjadi Ketua Umum PSSI dalam Kongres Luar Biasa 2 November 2019 yang lalu.
Muhammad Iryawan atau yang sering disapa dengan Iwan Bule ini.
Menang mutlak dengan memperoleh 82 suara dari total 85 voters yang hadir saat kongres.
Muhammad Iriawan terpilih menjadi Ketua Umum PSSI dalam Kongres Luar Biasa Sabtu siang.
Sekretaris Lemhanas ini menang mutlak dengan meraih 82 dari 85 suara.
Tiga suara yang tak memilih Iwan tercatat tidak sah.
Sejatinya ia bersaing dengan 9 kandidat lain.
Namun saat kongres berlangsung hanya tersisa Arief Putra Wicaksono dan Rahim Sukasa.
Lantaran calon lain mengundurkan diri.
Iwan Bule yang turut diantar ibundanya mengaku bersyukur dengan kemenangannya.
Cintai ya. Karena Bahwa Sambil jalan, sambil jalan. Ya, sambil jalan. Beliau kemarin ketemu dengan Presiden FIFA di Bangkok secara khusus bicara masalah U20 21. Jadi ini.
Pekerjaan besar bagi kita semuanya. Nah, itu aja. Ya. Prosesnya seperti apa, Pak, tadi, Pak? Ya, ini kepercayaan dari teman-teman dari voter dan tentunya insan sepak bola semuanya. Ini yang menjadikan kami.
Sementara itu Arif dan Rahim Sukasah menyatakan legowo dengan kemenangan lawannya.
Ya, saya menikmati proses kekalahan saya.
Pasti namanya kalah, nggak enak rasanya.
Cuman alhamdulillah saya senang sih bisa stay sampai detik terakhir.
Mudah-mudahan minimal walaupun saya nggak berhasil apa pun.
Saya bisa menularkan perasaan ini atau kejadian ini ke para supporter.
Kalau kekalahan itu bagian dari permainan.
Kan ini pemilihan ketua umum PSSI, siapa pun yang jadi kita harus hormati.
Dan jangan menuduh ini, menuduh itu. Saya.
Janganlah, kalau nggak ada bukti jangan ngomong lah. Gitu.
Jadi kita fair lah, kita orang olahraga kan.
Punya integritas dan lain-lain gitu.
Kalau di kita aja kita udah ribut, bagaimana di tempat lain gitu.
Ini kan olahraga gitu.
Jadi saya nggak mau keluar, saya terus saja.
Saya nggak mundur, saya maju terus.
Ya kalah, ya kalah.
Namanya kita bertanding ada kalah ada menang kan.
Nah, olahraga itu biasa keamanan.
Kongres luar biasa ini diwarnai dengan sedikit kericuhan.
Saat sejumlah kandidat merasa tidak puas dengan proses dan pelaksanaan kongres.
Tercatat 8 kandidat ketua umum mundur saat sebelum kongres.
Lanyala tidak hadir karena menyatakan mundur beberapa hari sebelum Kongres.
Sementara Bernhard Limbong mundur dengan alasan kesibukan pada Sabtu pagi sebelum kongres dimulai.
Sedangkan enam lainnya walk out dari arena Kongres.
Lantaran kecewa dengan proses dan pelaksanaan Kongres.

Mardika Utama, Andriawan, Jakarta.
Ya, masalah bola memang tidak bisa diselesaikan oleh Jenderal Iwan Iriawan.
Atau Jenderal Muhammad Iriawan sendiri.
Tapi harus tanggung renteng bersama-sama.
Nah, kita akan bersama sama membahas dan mungkin mencoba memecahkan.
Permasalahan sepak bola kita bersama para narasumber lain.
Yang sudah hadir di CNN Indonesia pada malam hari ini.
Yang pertama saya akan undang koordinator Save Our Soccer,
Silahkan duduk, Mas Akmal.
Nah, yang kedua ada jurnalis senior olahraga.
Ada Mas Budiarto Sambasi.
Thank you, Mas Bas, sudah datang.
Yang ini menarik karena beliau adalah mantan pelatih tim nasional Garuda.
Legenda komentator sepak bola Indonesia dan juga pemerhati sepak bola.
Siapa lagi kalau bukan Edi Sofyan.
Dan yang ini mewakili suara supporter adalah menjadi bagian penting dari sepak bola Indonesia.
Ada Mas Ignatius Indro, Ketua Umum Paguyuban Supporter Tim Nasional Indonesia.
Terima kasih Mas Indro.
Silahkan duduk di sebelah sana dan juga tidak hanya kita berempat di sini.
Ada juga teman-teman para pecinta sepak bola Indonesia yang sudah hadir di Studio 2.
CNN Indonesia pada malam hari ini.
Terima kasih rekan-rekan, kita masih menunggu kehadiran surprise nanti untuk kita semua.
Tapi saya mau belanja mas.
Salah dulu. Kalau kita lihat Pak Iwan Bule sudah terpilih menjadi ketua umum PSSI.
Ada harapan sekaligus keraguan, itu dua-duanya 50-50 ya.
Saya mau ke Mas Akmal dulu.
Catatan Anda apa, Mas, dengan terpilihnya Iwan Bule ini?
Ini harapannya lebih banyak atau keraguannya yang justru lebih banyak?
Ya, seperti tadi dikatakan.
Ada harapan, ada juga kekhawatiran.
Harapan karena Pak Iwan bisa dibilang wajah baru di sepak bola kita.
Diharapkan bisa setidaknya menjadi figur.
Sentral untuk membenahi sepak bola kita yang sudah sakit.
Dua dasawarsa terakhir.
Dengan berbagai masalah yang muncul.
Mulai dari pencurian umur di level pembinaan.
Kemudian sampai kepada kompetisi yang penuh dengan permainan pengaturan skor di sana.
Bandar judi masuk di dalamnya.
Sampai buruknya prestasi tim nasional kita.
Ini yang diharapkan bisa diatasi oleh Pak Iwan Bule.
Untuk sepak bola Indonesia dalam 4 tahun.

Permasalahannya menjadi khawatiran buat masyarakat.
Karena mayoritas komite eksekutif yang ada.
Dari 15 itu hampir semuanya adalah wajah-wajah lama.
Nah, ini kan ada stigma negatif di pengurus EXO PSSI yang terpilih.
Utamanya di wajah-wajah lama, bahkan ada yang tersandra oleh beberapa kasus.
Ini kan menjadi tanda tanya besar.
Apakah sepak bola kita ini mau dibawa maju ke depan?
Atau kembali ke zaman batu gitu.
Ke masa lalu, tidak ada perubahan sama sekali.
Nah, ini yang kemudian menjadi tantangan ke depan.
Buat Pak Iwan Bule, apakah mampu?
Untuk bisa mengatasi permasalahan sepak bola Indonesia.
Kemarin ada Pak Letnan Jenderal Purnawirawan Edi Rahmayadi.
Bintang 3 Pangkostrad.
Masih aktif, tapi kemudian gagal untuk membenahi sepak bola Indonesia.
Bahkan dilengsarkan di tengah jalan.
Nah, ini kan pelajaran yang harusnya bisa diambil oleh Pak Iwan Bule.
Jangan sampai kemudian mengalami nasib seperti Pak Edy Rahmayadi.
Anda lihat naiknya Pak Iwan Bule dengan naiknya Pak Edi Rahmayadi setali tiga uang nggak Bang Akmal?
Dari segi konstelasinya, fakta fakta politiknya, Anda lihat gimana?
Makanya saya sempat bertemu dengan Pak Iwan.
Saya mengatakan bahwa ini hampir mirip kejadian ini dengan apa yang dialami oleh Pak Edy Rahmayadi.

artinya beliau akan mau berkomunikasi lebih intensif dengan pak iwan bule
artinya beliau akan mau berkomunikasi lebih intensif dengan pak iwan bule
artinya beliau akan mau berkomunikasi lebih intensif dengan pak iwan bule
Lebih intens kepada stakeholder sepak bola Indonesia.
Saya pikir ini harapan ya ke depan.
Bahwa bukan cuma bagian dari kampanye beliau.
Tapi beliau bisa dan mau mendengar sepak bola kita.
Karena permasalahan pemilihan ketua umum PSSI, voter yang 85 tadi itu selesai di Kongres.
Selanjutnya Ketua Umum PSSI akan berhadapan dengan masyarakat.
Nah, ini kalau kemudian tidak memenuhi ekspektasi masyarakat.
Bukan mustahil kemudian di stadion ketika ada pertandingan tim nasional.

Beban moral tersendiri kalau kemudian diteriakan mundur di stadion oleh masyarakat pecinta sepak bola Indonesia.
Jadi votersnya ada 250 juta setelah
Mas Bas, Anda jurnalis olahraga bertahun-tahun dari Piala Dunia entah kapan saya belum lahir gitu ya.
Sosok Iwan Bule ini masuk radar Anda nggak?
Sebagai orang yang selama ini memerhatikan sepak bola Indonesia.

Terakhir iya, karena beliau aktif di pembasmian mafia.
sepak bola jadi memang disitu ada kemenonjolan sedikit dari orang orang yang aktif
Jadi memang di situ ada kemenonjolan sedikit dari orang-orang yang aktif.
Dan memang betul banyak sekali kasus pengaturan skor yang ditangkap ya.
Diadili, bahkan PLT pun masuk bui.
Jadi memang nama beliau itu sudah beredar 1, 2.
2 tahun terakhir lah.
Tapi jangan dipungkiri, Pak Iwan ini orang baru.
Dan untuk menjadi ketum PSSI itu memang dibutuhkan orang yang nggak baru.
Justru orang yang nggak baru.
Yang nggak baru, yang sudah kenal masalah sepak bola kita. Maksudnya bagian dari
Kalau orang yang nggak baru dianggapnya bagian dari kebobrokan masa lalu seperti apa?
Saya nggak melihat orang lama orang baru itu sebagai sebuah pemisahan yang negatif.
Orang lama banyak yang bagus, ada juga yang kurang.
Orang baru juga begitu.
Kalau kita lihat Pak Iwan.
Harapan saya hanya satu.
Kalau kita lihat 10 tahun terakhir ya dari 2009 ketika reformasi sepak bola dimulai oleh Pak SBY selaku presiden.
Sebetulnya 10 tahun itu kita krisis kepemimpinan ketum PSSI.
Orang-orang yang bertugas sebagai ketum nggak kelar-kelar tugasnya.
Lihat aja pertama dari Pak Johan.
Lalu ada Pak Lanyala yang nggak sempat bertugas.
Lalu ada Pak Edi.
Lalu ada dua PLT.
Yang satu malah dibui tadi.
Jadi memang krisis kepemimpinan ini menjadi sebuah kelemahan persepak bolaan kita.
Dan itu sekarang yang harus di manage, dikelola oleh Pak Iwan selaku ketum baru.
Menarik sekali Mas Bas, tepuk tangan untuk Mas Bas, jurnalis senior kita.
Saya mau ke supporter dulu sebelum ke Pak Edi.
mas indro anda lihatnya tadi mas bas sudah menganam nessa ini krisisnya di kepemimpinan pssi sudah berubah menjadi kelembagaan untuk kita
PSSI sudah berlangsung bertahun tahun gitu ya.
Pak Iwan Bule ini bagian dari krisis itu, kelanjutan krisis itu, atau memang ini menjadi
Ya kalau bahasa Mas Bas itu bahasa kultural Jawanya satrio piningitnya lah gitu ya, bisa mengatasi krisis.
Ya, kalau saya ngelihat dari proses awalnya Kongres ya.
Ini sudah, saya tidak melihat bahwa ada pertanggungjawaban pengurus lama.
Harusnya ada di situ gitu. Ketika ada kegagalan bisa.
dari tahun dua ribu enam belas ini catatan pssi ini sudah berubah menjadi kelembagaan untuk kita
dari tahun dua ribu enam belas ini catatan pssi ini sudah berubah menjadi kelembagaan untuk kita
Nyawa supporter hilang gitu ya.
Lalu ada 17 pengurus PSSI menjadi tersangka dalam kasus match fixing.
Itu menjadi masalah. Dan terakhir adalah ketika timnas kita tidak bisa berbicara apa-apa.
Di kualifikasi Piala Dunia 2022. Ini bukti-bukti kegagalan dari pengurus lama.
seharusnya di kongres itu ada penolakan terhadap pertanggung jawaban dari pengurus pengurus lama
Penolakan terhadap pertanggungjawaban.

Sehingga pengurus-pengurus lama tidak bisa mencalonkan kembali.
Nah, harapan terakhir adalah ketika Pak Iwan Bule ini memiliki keberanian.
Apakah memiliki keberanian untuk menolak hegemoni dari pemain-pemain lama di dalam tubuh PSSI?
Di situ ujiannya gitu ya. Apakah memang berani membongkar itu?
Merubah sistem dan juga melakukan perubahan-perubahan di PSSI.
Berani tidak berani nanti kita akan challenge, Anda akan challenge.
berani tidak berani nanti kita akan challenge anda
Pak Ed yang menjadi pelatih tim nasional Indonesia beberapa waktu yang lalu.
Mungkin lagi masa kita bangga punya ada Garuda di dada gitu ya.
Gimana Anda lihat Iwan Bule ini dari segi prestasi tim nasional?
Singkat saja sebelum kita break.
Oke, saya kira dari masa ke masa PSSI itu kan selalu muncul ketua umum yang banyak pertanyaan pihak. Ya.
Dan ini terjadi sebenarnya di seluruh dunia.
semua federasi di sepak bola di dunia itu hanya berada di dunia ini
Hampir sama sebenarnya.
Cuma mereka keunggulannya sistem sudah punya.
Organisasi sudah bagus ya.
Nah, di Indonesia ini, apa yang tadi disampaikan oleh Bung Akmal atau Bung Sambasi,
Ekspektasi masyarakat kita, ya, yang sebagian besar masyarakat itu gemar sepak bola.
Ini menjadi satu tantangan dan suatu dilema.
Siapa pun yang akan menjadi ketua umum PSSI, mereka dia harus berani menghadapi tantangan ini.
Nah, tantangan ini, siapa pun seperti Iwan Bule sekarang maju, berarti dia sudah siap untuk menghadapi tantangan ini.
Dan kita harus menerima dia dengan sepenuhnya, kita dukung, kita berikan kesempatan kepada dia.
Untuk menyusun program, general program 5 tahun ke depan untuk sepak bola Indonesia.
Dengan satu risiko, ya sepak bola selalu ada risiko, menang dan kalah.
Ketika gagal kita terima ya dengan lapang dada.
Tapi gagal dalam catatan sesuatu yang sifatnya teknis, ya, bukan karena gagal seperti Bang Sabasya bilang tadi ada kasus suap, pengasuran sekolah dan sebagainya.
Tapi ketika berhasil, kita dukung terus.
Nah, ini situasinya seperti ini.
Oke Pak Ek, tantangannya nanti akan dijawab langsung oleh orangnya.
Dari tadi kita ngerasani Pak Iwan Bule, setelah ini kita harus break.
Kami akan hadirkan Pak Iwan Bule di tengah-tengah kita untuk bisa berdiskusi bersama.
Kami akan segera kembali tetap di Kupas Tuntas.

nah saya tindak ke bawah sekarang ya
Bicara Iwan Bule, maka yang muncul ada tiga hal.
Harapan sekaligus keraguan.
Maksudnya dua sih ya, kurangi satu lah.
Harapan bahwa sosoknya dianggap ada di luar lingkaran para elit PSSI dan sepak bola nasional selama ini.
Keraguan karena kita sebenarnya belum dengar banyak referensi kalau Jenderal Iwan ini punya rekam jejak yang teruji dalam mengurus organisasi sepak bola.
Daripada penasaran, kita akan hadirkan.
Langsung sosok yang ditunggu-tunggu dan mengundang pertanyaan publik.
Siapa lagi kalau bukan Ketua Umum PSSI, Komisaris Jenderal Polisi Muhammad Iriawan.
Mantap Pak Iwan.
Wah, Wih. Nanti. Thank you, Pak Iwan.
Iwan Bule, tepuk tangan sekali lagi.
Boleh Pak, salaman dulu Pak.
Ini stakeholder apa namanya sepak bola nasional.
Bukan bagian dari 85 voters, Pak.
Tapi orang-orang harus di apa namanya, ajak ngobrol.
Tepuk tangan sekali lagi dong untuk Ketua Umum PSSI yang baru.
Pak Iwan, terima kasih sudah datang ke CNN Indonesia.
Dari tadi kita ngerasani Pak Iwan bahasa apa Eskimo-nya gitu ya.
Kita ngerasani Pak Iwan.
Bicara apa tantangannya, sosok Iwan Bule itu gimana.
tapi banyak terutama gadis gadis milenial yang menanggungnya
Gadis milenial yang banyak belum tahu gitu, Pak Iwan.
Pak Iwan Bule ini sebenarnya kok jadi ketua umum PSSI?
Punya rekam jejak apa sih Pak dalam mengurus sepak bola?
Kira-kira ngerti sepak bola gak sih?
Bisa nggak sih ngurus organisasi sepak bola secomplicated PSSI ini?
Jawab keraguan kita, Pak.
Buat agama kami Islam itu bagaimana nawaitu.
Niat mau baik atau tidak.
Alhamdulillah kami mempunyai itu.
Kenapa demikian? Kami ingin memberikan yang terbaik kepada Indonesia.
Kepada negara Indonesia.
Saya ingin mengabdikan sisa hidup saya untuk Indonesia di bidang sepak bola.
Kenapa negara terlalu banyak memberikan kepada saya.
Sudah dikasih bintang tiga.
Dikasih Kapolda tiga kali.
Jadi harus saya kembalikan kepada negara.
Tentunya di bidang sepak bola, kami dulu pemain bola.
Dulu main bola, Pak, ya?
Tiga ya.
Di Junior di Bandung.
Kemudian kami juga pembina di beberapa klub. Ya.
Jadi kembali bagaimana niat kita untuk bisa melaksanakan apa yang diamanahkan dalam khususnya persepak bola Indonesia.
Jadi pangkal fondasi utamanya adalah nawaitu tadi Pak ya?
Itu dan tulus ikhlas.
Demi kemajuan sepak bola yang kita cintai.
Tentu kami sebagai manajer dibantu oleh semua ahli-ahli di sana.
Pengalaman sebagai jenderal polisi mengurus organisasi kepolisian.
Dengan PSSI yang hutan belantara seperti ini.
Ini Pak Iwan nggak merasa, waduh kayaknya berat juga atau gimana gitu?
Tergantung bagaimana kita membawakan menyentuh kepada orang per orang ada di PSSI.
Mas, kemarin saya jam 1 sampai jam 7, jam 9 saya tungguin anak-anak untuk main.
U19 ya mereka.
Saya panggil satu-satu, saya bilang kamu anak saya, sekarang akan bertarung, laksanakan dengan semangat, dengan penuh optimis.
Saya cium, saya bilang bismillah.
Alhamdulillah mungkin Allah mendengar maka menang, alhamdulillah ya.
Jadi karena ciuman ya Pak Ketua.
Pak.
Pak Iwan ini kan baru terpilih, banyak yang ada yang nggak surprise.
Mas Bas sih katanya dan Mas Akmal nggak surprise katanya Pak Iwan terpilih karena memang sudah ada dalam radar.
Tapi banyak masyarakat Indonesia yang surprise Pak.
Pak Iwan Bule bekas polisi jago, bukan bekas polisi jago, masih polisi jago sampai sekarang.
Bekas gubernur Jawa Barat sebentar gitu Pak, sekarang jadi ketua umum PSSI.
Gebrakan Pak Iwan kemarin yang sangat terlihat adalah ketika memecat pelatih tim nasional, Pak.
Ini banyak yang ingin masih penasaran.
Banyak yang juga fansnya McMenemy ini Pak. Apa yang mendasari kemudian Pak Iwan di minggu pertama, hari-hari awal Pak Iwan langsung memutuskan untuk mencabut McMenemy?
Padahal itu kan dipersiapkan juga untuk AFF 2020 tuh Pak.
Sebetulnya itu ada sebelum saya menjadi ketua ya, menang kemarin ya, artinya terpilih.
Sudah ada dalam pemikiran saya, tapi kan saya tidak boleh bicara.
Orang ketua aja belum jadi udah ngomong-ngomong mecat Simon.
jadi memang setelah saya evaluasi memang tidak ada kemajuan ya
Saya evaluasi memang tidak ada kemajuan di.

Kami kemarin rapat EXO, kemudian kita analisa, kami putuskan bahwa Simon harus diganti.
Hanya tinggal siapa penggantinya, kita akan melihat beberapa pelatih.
Publik menginginkan siapa coba?
Ada punya aspirasi?
Publik kebanyakan mainkan Luis Milla kan.
Pokoknya kemarin saya nonton di Stadion Maja, oh, Pak Iwan boleh Luis Milla.
Tapi kita harus membandingkan dengan pelatih Shin Jong dari Korea.
Nah, ini dua ini kita sedang kontak.
Kemungkinan akhir November mereka menyelesaikan administrasi dan pekerjaan yang dia punya.
Kami ingin mengasesmen dua orang tersebut.
Jadi Louis Mila tetap masuk dalam radar, Pak?
Karena kita mengakomodir publik.
Ekspektasinya besar sekali. Gitu.
Jangan sampai salah, ini Iwan Bule nggak akomodir, udah tahu masyarakat mengingat Luis Milla.
Kita akan melihat.
Kedua pelatih tersebut.
Pola konsep apa yang akan dipakai untuk melatih timnas kita.
Namun kami pun berdiskusi dengan.
Para pelatih lokal.
Untuk bisa nanti mengerucut kepada siapa.
Tentunya tidak saya menentukan ini harus A atau B, Esmila atau Shin Yong, tidak.
Jadi publik mohon bersabar.
Sisa waktu ini kami manfaatkan Simon untuk tetap mengawal timnas kita karena memang kontrak belum selesai juga.
Tapi PSSI memang punya duit, Pak, untuk mengontrak.
Luis Milla atau mungkin pelatih Korea yang harganya mahal kan.
Urusan kedua.
Cari duit baru bilang ketua.
Pak, masalahnya bukan kenapa saya nanya punya duit apa enggak.
Kabarnya ada beberapa sebulan terakhir kita dipenuhi apa nama narasi katanya PSSI punya banyak utang ke mana-mana.
Salah satunya Pak Lanyala Mataliti. Boleh ditampilkan nggak?
Utangnya PSSI katanya kepada mantan ketua umum PSSI yang satu ini.
Oke, kita sambil nunggu Pak. Lihat.
Headline ya. Nanti biar Pak.
Iwan Bule yang menjawab pertanyaannya.
Nah, ini nih Pak Iwan, boleh ditampilkan. Nah, ini PSSI cicil utang ke Lanyala masih kurang 7,5 miliar itu katanya.
Gimana Pak mau rekrut pelatih-pelatih keren, mahal, oke punya, tapi ini kata Pak Lanyala masih utang. Gimana Pak Iwan?
Begitu saya selesai istiqoroh, izin kepada orang tua, maju menjadi calon ketua, saya harus siap memikul apa yang ada di tubuh PSSI.
Jadi jangankan hutang, yang lain pun saya pikul.
Jadi pasti optimistis mau dibayar, Pak, ya.
Pak, tapi bolak-balik Pak Iwan ngomong orang tua, orang tua, orang tua. Kemarin itu salah satu apa namanya gambar yang kita dapat menarik sekali ketika di arena apa namanya kongres ya Pak ya. Itu Bapak sama Ibu akrab sekali dan Ibu hadir di tengah-tengah proses kompetisi dan apa namanya proses yang ketat itu Pak. Itu gimana ceritanya Pak?
Seberapa penting sih Pak Ibu dalam
Khususnya kebetulan orang tua saya tinggal satu, ibu adalah jimat. Jimat tahu kalau batu wali yang tidak ada harganya gitu. Jadi seorang ibu memberikan spirit yang tinggi kepada saya, memberikan jalan kehidupan kepada saya. Mungkin rekan-rekan tidak percaya, setiap pagi saya akan berangkat pasti cium kaki ibu saya, ya. Cium, nanti pulang juga jam berapa pasti saya ketemu. Itu yang membuat alhamdulillah saya.
Yang manusia tidak sempurna, sampai sekarang bisa sehat, diberikan kesempatan, dan alhamdulillah putar-putar menunjuk saya sebagai ketua umum PSSI. Itu mungkin doa dari ibu saya.
Itu dia, doa ibu. Jadi kalau Iwan Bule bintang 3, mungkin ibu bintang 5 atau bintang 6 gitu Pak ya.
Ngalahin.
Oke, kita akan masuk ke titik persoalan karena banyak publik yang penasaran sebenarnya seberapa menguasai Iwan Bule dengan permasalahan PSSI dan apa saja tantangan-tantangan federasi ini ke depannya. Kita akan jawab itu, Pak. Kita mulai anamnesa masalah dari mulai struktur organisasinya.
Mulai kemudian supporternya, prestasinya, kita akan bahas itu Pak usai jeda. Kami akan segera kembali.
Ya. Anda masih di Kupas Tuntas dan saya masih bersama dengan Ketua Umum.
PSSI yang baru Pak Iwan Bule, saya nggak apa-apa Pak memilih Iwan Bule Pak ya, lebih terkenal gitu kayaknya, biar bebas ya Pak ya, namanya egaliter. Kalau dalam bola tuh harus egaliter.
Kita belanja masalah Pak Iwan. Pak Iwan ini kan mewarisi apa namanya problematika terutama di organisasi yang justru sangat tidak mudah, tidak kecil dan kompleksnya luar biasa, Pak.
Anamnesa atau belanja masalahnya Pak Iwan dari segi organisasi, apa sih problem utama PSSI dalam bidang induk organisasinya, dalam jeroan organisasinya sebenarnya Pak Iwan?
Kalau boleh flashback ke belakang, saya sudah jalan kira-kira bulan Maret ke seluruh voter-voter yang ada di seluruh Indonesia.
Ini awal saya. Ya. Ini saya jalan Maret itu ke Bandung, kemudian ke Semarang, Surabaya, ke Bali, Sulawesi, Balikpapan, Ya. Pontianak.
Jakarta 3 kali. Jadi kami banyak juga dapat dari teman-teman gitu. Baik itu kompetisi, kemudian jadwal dan sebagainya.
Khusus organisasi, kami melihat memang ada satu yang harus kami benahi di sana, bukan dibenahi, ditambahkan.
Semua ada terbagi di sana. XO katakanlah 12 ya. Saya lihat mereka nanti masuk dalam komite tetap.
Banyak sekali, ada 14. Yang satu mungkin wasit akan saya hire keluar.
Hire di luar, Pak. Ini outsourcing dari luar, Pak ya.
Luar setahun aja. Mungkin di Inggris lah saya akan cari. Kita harus setahun. Karena kalau
Siapa Pak calonnya Pak?
Belum ada. Sampai mau impor. Masih.
Rahasia ya.
Karena kalau lebih dari setahun dia terkontaminasi lagi. Kembali ya. Oke.
Kemudian dari sekian ada satu yang mungkin akan saya buat nanti, yaitu divisi atau direktorat khusus yang membidangi pembinaan fans club atau supporter.
Sampai sekarang belum ada yang nyentuh supporter itu.
Padahal itu permasalahan yang terus terjadi di lapangan. Ada saja. Gitu.
Jadi nggak ada yang ngurusin betul-betul Mas Indro dan kawan-kawan sebagai supporter gitu.
Saya ngurusin supporter saya tanya.
Ada di luar PSSI.
Ada di struktur kita langsung, nggak ada. Nggak ada, udah saya buka, Pak. Udah saya buka gitu. Ya.
Jadi itu tugasnya adalah bagaimana supporter itu bisa kita bina.
Sekarang pertanyaannya, kemarin waktu Malaysia lawan Indonesia di GBK.
Supporter ngejar-ngejar supporter Malaysia kan.
Saya tanya mereka, kamu tahu nggak itu bermasalah?
Oh nggak bisa Pak, ini nasionalisme.
Kamu tahu nggak bakal dihukum? Nggak tahu toh.
Itu kewajiban siapa memberitahu.
Pengurus dong, Pak?
Top. Iya. Makasih.
Saya cocok jadi pengurus.
Jangan, jangan, nggak boleh jadi wartawan aja.
Bung Tomo, dibakar papan reklame.
Mereka nggak tahu juga kalau itu bisa memberikan sanksi ke Persebaya.
Sudah kena sanksinya sekarang.
Kompetisi tidak boleh ada penonton.
Mereka nggak tahu gitu, apalagi yang bersikap internasional kan bisa memalukan buat kita.
Itu salah satu yang ngurus itu.
Jadi organisasi itu terlalu gemuk atau terlalu kurus, tapi banyak hal yang kemudian belum selama ini diurus oleh pengurus.
Satunya itu ya. Oke.
Lain kami kan sedang kami analisa semua karena kan kami baru masuk ya.
Jelas salah satunya itu dulu.
Yang lain kami sambil jalan nanti.
Karena kami benahi.
Seperti XO 12, apa kerjanya?
Komite tetap, ada disiplin, ada wasit, ada kompetensi, terus sampai 14.
Ngapain aja dia? Cuma datang sebulan kali.
Si A nanti membidangi berapa asprop dengan.
Dengan apa liga ke klub.
Satu wakil satu dua.
Terus kalau mau ngiring-ngiring kami aja kan percuma.
Kita bagi apa sih, wakil satu bertanggung jawab Indonesia bagian barat, bagian timur.
Sedang kami kaji.
Yang jelas pasti ada perubahan gitu.
Ada perubahan ya Pak ya.
oke tepuk tangan untuk pak iwan
Saya mau belanja masalah dulu Pak dari teman-teman supaya Pak Iwan juga bisa mendengar gitu ya.
Bang Akmal, kalau bicara organisasi, tadi sesimpel itu kayak kemudian jadi problem organisasi di PSSI sendiri?
Ya, Pak Iwan kan tadi sudah belajar dari masyarakat, mendengar apa yang disampaikan masyarakat.
Kalau saya simple gitu.
PR pertama buat Pak Iwan Bule itu kantor PSSI.
Bagaimana kita bisa kerja fokus untuk membangun sepak bola kita kalau kantornya nomaden?
Dulu misalnya saya pernah mengkritisi PSSI.
Kenapa Vietnam sekarang maju luar biasa?
Mereka menggunakan dana goal project mereka untuk membangun kantor federasi.
Kemudian membangun infrastruktur latihan.
Sama juga terakhir Timor Leste, Kamboja.
Mereka menggunakan itu.
Nah, kita entah kemarin-kemarin dana goal project digunakan untuk apa.
Saya pikir ini PR terbesar gitu.
Kantor adalah tempat yang paling harus disiapkan untuk kemudian membuat pengurus fokus untuk bekerja.
Pak Iwan Bule bisa dengan mudah mengkoordinir kerja.
Sekarang kan misalnya agak beda.
PT Liga ada di Sudirman.
PSSI ada di FX.
Sempat ada di Kemang gitu.
Nah, ini mungkin PR-nya.
Termasuk di dalamnya adalah tempat latihan tim nasional.
Karena bagaimana tim nasional kita bisa berprestasi, bisa meningkat kualitasnya kalau tempat latihannya juga pindah-pindah.
Oke, itu tempat latihan itu hal yang simpel selama ini kurang begitu diperhatikan.
Tapi ternyata meter sekali ya Bang Akmal ya.
Mas Bas, secara struktur organisasi apa problem utama yang harus menjadi PR-nya Pak Iwan Bule?
Tadi sudah disinggung Pak Iwan sedikit soal pemilik suara.
Pak Iwan ini kan menangnya mutlak.
Sekian suara.
Itu mandat penuh yang tidak mudah untuk dikelola.
Pertanyaan saya sebetulnya simpel.
Selama ini masalah dan juga solusi sepak bola kita itu di hak suara.
Di pemilik suara.
Mereka yang suka main-main.
Memperdagangkan suara istilahnya.
Nah, ini kan terdiri dari 34 asprof.
Sama ada futsal segala macam.
Apakah Pak Iwan setelah tadi menceritakan pengalaman pergi ke daerah untuk bicara dengan mereka,
Pak Iwan merasa nyaman nggak berhadapan dengan mereka?
Nyaman dalam arti begini.
Pak Iwan sekarang punya kekuasaan mutlak untuk mengubah supaya hak suara itu tidak sebanyak.
80-an.
Hanya diberikan kepada mereka yang betul-betul menyumbangkan sesuatu untuk sepak bola kita.
Menurut saya 34 asprov itu nggak semuanya ideal.
Nggak semuanya membina sepak bola kita.
Ini dari organisasi, Pak.
Oke, dijawab dulu Pak Iwan.
Dua pertanyaan beliau-beliau ini.
Ini semua ada di sini, Pak.
Kantor saya sepakat.
Salah satu dalam visi misi saya adalah soccer camp.
Adalah membangun kantor, wisma, dan lapangan.
Tentunya dari mana tuh PSSI punya tanah?
Sekarang sudah ada Inpres nomor 3 tahun 2019.
Tentang percepatan pembangunan sepak bola.
Kami baru rapat barusan dengan Menpora.
Saya minta tanah sama dia.
Minta tanah, Pak?
Karena kita terlalu mahal beli tanah kan sayang. Nanti.
Kalau minta kerjaan sama Mas.
Pembangunannya FIFA sekarang mau turun 2,8.
Kalau nggak diambil, hangus tahun ini.
Berarti 40 miliar.
Karena tanahnya ini masih kita masih proses.
Saya tanya ke XO.
Hei, kamu yang kaya-kaya, saya bilang XO.
Peter Tanuri kemarin nyumbang tanah 8 hektar di Cikidang.
Jadi kita akan coba buat dulu satu.
Tidak terserap dari FIFA nanti.
Jadi kita akan buat dulu lapangan bola di sana.
Tapi selama ini nggak punya tanah, nggak punya tempat latihan, nggak punya kantor yang ajak gitu.
Maksudnya kan Bang Akmal itu karena nggak punya duit.
Atau memang duitnya dihambur hamburkan untuk tempat yang lain?
Atau apa sih anamnesa Pak?
Itu tanya pengurus yang lama, jangan saya.
Yang penting udah 8 hektar di tangan gitu ya.
Dari Mas Bas tadi, voters ini menarik.
Jadi kita tuh mandat ada di voter.
Siapa putar pemilik hak suara.
Siapa itu? 34 Asprop, 18 Liga 1, 16 Liga 2, 16 Liga 3, 1 futsal, 1 sepak bola wanita.
Memang ini saran.
Tapi kami agak sulit kali Asprov di dikotomi di kota-kota.
Pasti marah.
Karena provinsi kan haknya sama gitu.
Mereka artinya Gorontalo dengan Jawa dibedakan mungkin.
Gorontalo ngambil pasti marah dia gitu.
Suaranya kan wah, gonggongnya luar biasa gitu.
Yang paling penting bagaimana dia Asprop itu bisa membuat program di provinsi-provinsi untuk kemajuan sepak bola.
Jadi tidak ada perampingan, tidak ada likuidasi seperti yang kemudian Mas Bas. Itu nanti.
Ke depan. Yang jelas.
Sekarang kita berdayakan yang ada dulu.
Ya ke depan apa kira-kira ini efisien atau tidak.
Kalau Asprop kan mewakili provinsi.
Nggak enak kita kalau mau dibedakan.
Ini lebih penting Asprop ini kan pasti oh, kok membeda-bedakan.
Nanti jadi bermasalah besar menurut kami.
Tapi ke depan masukan terima kasih.
Kami akan melihat, menganalisa.
Sehingga nanti betul-betul organisasi PSSI efektif dan efisien.
Kita masih bicara struktur organisasi.
Saya akan kasih kesempatan kepada dedengkot bola yang ada di ujung sana.
Tapi kita harus break dulu Pak Ed. Kami akan segera kembali usai jeda. Ya, Anda masih di Kupas Tuntas.
Kita masih bicara jenderal yang memimpin PSSI. Kayaknya udah banyak jenderal yang memimpin PSSI, tapi ini kayaknya jenderal polisi.
Organisasinya yang sangat besar ini.
Pak Ed, ada pertanyaan atau ada stretching issue nggak yang akan dijawab oleh ketua umum yang baru?
Begini, Pak Iwan.
Dalam dunia sepak bola.
Itu ada dua infrastruktur yang penting yang perlu diperhatikan.
Pertama, infrastruktur organisasi.
Di situ dibagi dua lagi.
Ada non teknis, ada teknis.
Jangan ada yang kelewat di sini.
Kemudian kedua, infrastruktur fisik.
Tadi sudah sampaikan Bu Akmal.
Perlu kantor, perlu stadion, perlu diklat dan sebagainya.
Kita kesampingan dulu yang fisik.
Kita fokus kepada organisasi.
Posisi sekarang, Pak Iwan.
Indonesia itu ada di urutan
Kita berada di bawah Vietnam.
Negara yang baru merdeka berapa puluh tahun yang lalu.
Yang selama ini dipecundangi oleh kita.
Berada di atas kita.
Kemudian Myanmar, dan terakhir Malaysia.
Kita berada di urutan ke-6 dari 10 negara ASEAN.
Ini titik nadir.
Tadi Pak Iwan sudah jelaskan bahwa di pra Piala Dunia sekarang.
Kita kalah dalam 4 pertandingan berturut-turut.
Dan wajar kalau Pak Iwan memberhentikan Imon.
Itu saya setuju sekali.
Tepuk tangan, tepuk tangan.
Jadi jangan-jangan Anda yang bisikin Pak Iwan lagi.
Suruh mecat Simon.
Ketuaan harus harus.
Harus diberikan masukan yang baik.
Nah.
Pak Iwan.
Ini posisi Indonesia sudah seperti itu.
Di sepak bolanya.
Anggap sajalah Indonesia ini seperti ketika Afrika Selatan baru merdeka.
Waktu itu Nelson Mandela langsung menjadi presiden Federasi Sepak Bola Afrika Selatan.
Dalam suasana perang.
Tapi dia hobi sepak bola.
Dan dia ingin sepak bolanya maju di dunia.
Apa yang dia lakukan, Pak?
Carlos, you bangun sepak bola Afrika.
Saya nggak mau tahu.
Dia ambil ahli dari Belanda.
Ahli di bidang manajemen sepak bola.
Dia jadikan CEO Afrika Selatan Football Federation.
Duduklah di situ.
You manage sepak bola Afrika Selatan.
Silahkan you rekrut SDM-nya.
Jadikan yang terbaik.
Intinya Pak Ed?
Kita bermimpi jauh sekali ya, ingin ke Piala Asia, Piala Dunia.
Tapi kenyataannya Pak Iwan, SDM kita tidak punya.
Kita di
Siapa orang Indonesia yang pernah membawa Piala Dunia?
Jangankan Piala Dunia, Pak.
Piala Asia aja belum pernah kita, Pak.
Jadi bagaimana mungkin kita mau bekerja dengan orang-orang seperti ini?
Yang dia hanya bayangan untuk menuju ke Piala Asia.
Piala Dunia dia impian, Pak.
Tapi yang dilakukan oleh Jepang.
Dia undang Zico.
Dia undang Guus Hiddink.
Saya bertemu langsung, Pak, dengan Zagallo.
Raja Saudi Arabia.
Saya ingat betul.
Saya bicara di Hilton Hotel.
Kita kasih kemenangan penuh kepada Zagallo.
Bangun sepak bola saudara.
Nah, inilah Pak Iwan.
Saya kira, Pak.
Bapak harus berani, Pak.
Ini SDM-SDM yang selama ini hanya kumpul di Senayan.
Bapak second aja.
Bapak mulai dengan sejarah baru, Pak. Shake hand ya, Pak.
Pak N.
Kalau kata Pak Iwan.
Kalau nawaitunya baik kan.
Awalan yang baik. Begitu.
Ada tambahan, Pak.
Orang kitanya bukan dibuang, Pak.
Bapak pilih yang terbaik.
Tapi yang usianya muda.
Begitu 1 tahun, 2 tahun.
Dia ini yang akan menjadi itu.
Itu aja mungkin.
Jadi impor boleh ya Pak ya?
Nggak ada, Pak.
Yang unggul tuh Uruguay.
Kemudian dia undang Pak Uruguay ahlinya ke Brazil.
Maka Brazil sekarang jadi.
Seperti itu, Pak.
Thank you, Pak Ed.
Saya mau dengar suara supporter.
Apa yang menjadi concern Anda?
Ya, kalau tadi Pak Iwan menyatakan bahwa akan ada divisi untuk supporter.
Kami menyambut baik.
Sebagai ketua umum Paguyuban Supporter.
Nah, tapi di situ saya rasa tidak cukup.
Sebenarnya yang diinginkan supporter kan sederhana.
Bagaimana dapat jaminan keamanan dan kenyamanan dalam menyaksikan sebuah pertandingan sepak bola.
Yang dilakukan secara sportif.
Sportif kemarin kemarin hilang dengan ada match fixing dan lain-lain gitu ya.
Namun saya pikir perlu adanya juga payung hukum untuk supporter.
Beberapa waktu yang lalu saya debat dengan Pak Gatot Sesmenpora gitu ya.
Masalah payung hukum ini.
Dia menyatakan bahwa kan sudah ada KUHP.
Nggak cukup gitu lah.
Kita bisa melakukan hukuman dengan.
Supporter-supporter yang bertindak anarkis.
Tapi kan dibutuhkan juga edukasi.
Bagaimana kita mengedukasi supporter-supporter hingga akar rumput.
Itu yang menjadi aturan main di payung hukum itu.
Bagaimana mengatur cara mendidik supporter hingga payung hukum.
Saya mengajak PSSI sekarang untuk membentuk itu.
Kebetulan PSTI juga telah bekerja membangun pembicaraan dengan Komisi 10 DPR.
Untuk membicarakan payung hukum ini. Karena
Sejauh ini baru ada di undang-undang olahragaan.
Satu pasal dan itu disebutnya penonton, Pak. Gitu.
Itu yang lemah sekali, tidak bisa melakukan edukasi hingga ke akar.
Dengan hadirnya struktur ini ada harapan yang cukup baik?
Ya, saya pikir ini harapan baru ya dengan.
Dengan bagaimana kita bisa bekerja sama untuk menciptakan payung hukum tersebut gitu.
Dan akhirnya kita bisa melakukan edukasi.
baik terima kasih tepuk tangan untuk mas indra
Pak Iwan boleh bisa dijawab nih.
Pak S itu menghalalkan impor.
Ini SDM kita selama ini yang bikin.
Kita nggak bisa terbang-terbang tinggi gitu ya.
Bahkan di level Asia Tenggara kita sudah sekalah sama Vietnam dan Filipina.
Terima kasih Bang Edi masukannya.
Ya, ini tentu dalam pemikiran kami.
Namun kami akan berdayakan dulu yang ada sekarang.
Kembali saya sampaikan mereka.
Saya kemarin rapat Exco.
Ya, yuk mau aja nggak sepak bola.
Saya bilang, kalau masih kayak seperti dulu.
Kita sudah pertaruhkan.
Kemudian ya.
Nggak takut, Pak?
Ini orang-orang lama kan biasanya punya kekuasaan.
Risiko nanti.
Ditantang ya Pak ya. Oke.
Alhamdulillah Pak Kapolri memberikan support kepada saya.
Satgas Mafia terus hidup.
Tadi terakhir saya ketemu Pak Idam.
Tapi minimal udah jauh berkurang lah.
Saya berterima kasih pada Kapolri.
Tentu ini harapan besar buat kami.
Karena nanti yang bisa masuk ya.
Atas mafia itu kan gitu.
Apa yang disampaikan Bang Edi, terima kasih.
Tentu menjadi pertimbangan kami nanti.
Kami kan sudah ngambil salah satunya wasit tadi.
Ya jelas kalau wasit tidak mungkin.
Dari kita ada aja di main matanya kan.
Jadi kalau duit gak ada masalah, Pak?
Kan mahal-mahal tuh Zagallo, Carlos Alberto Pereira.
Itu kan mahal banget itu.
Hanya Raja Arab yang bisa datangin.
Makanya itu urusan ketua lah nyari itu kan.
Ya sudah tunjuk ketua ya kita harus pikul.
Tanggung jawab di situ kan gitu.
Mengenai organisasi menarik Mas, saya tambahkan Pak Edi Sofyan.
Misalnya kalau ketika banyak yang mengkritik.
Tentang rangkap jabatan para exco.
Banyak dari exco yang hadir menjadi squadnya.
Kabinetnya Pak Iwan Bule di PSSI ini.
Juga merangkap jabatan dengan pengurus klub.
Banyak yang khawatir.
Terutama insan sepak bola, Bang Akmal, Mas Indro misalnya.
Ini ada konflik kepentingan nggak?
Termasuk Pak Iwan kan mungkin menjadi salah satu pembina.
Bhayangkara.
Tapi kita akan blok dia.
Yang punya klub itu saya tidak taruh di komite tetap.
Yang berkaitan dengan mengatur kompetensi.
Saya awasi dan kita evaluasi tiap 6 bulan.
Saya belum menentukan dari EXO 12 ke komite tetap yang 13 belum.
Saya akan lihat, akan profiling dulu.
Buat Pak Iwan tidak masalah, Pak?
Rangkap jabatan dalam.
Kalau bisa tidak.
Kalau nggak mereka harus menanggalkan jabatan yang ada di XO dengan pemilik klub itu gitu.
Kalau nggak salah.
Saudara Haruna itu sudah mau mundur.
Kalau tidak salah, mudah-mudahan ya. Kalau tidak salah.
Selama dia tidak memanfaatkan jabatan itu.
Untuk kepentingan liganya.
Atau kepentingan klubnya ya.
Mungkin sementara kita lihat perkembangan.
Dan kemungkinan akan ada reshuffle kabinet ya Pak ya?
Nanti insan bola tahu.
Kalau dia bermain tahu semua.
Tinggal kasih tahu saya aja.
Siap, teleponnya kebuka, teleponnya Pak Iwan.
Tapi siap reshuffle kabinet ya Bang?
Kalau memang ini squad kabinetnya Bapak ini tidak bisa mengikuti.
Kan gini.
Exo sendiri dipilih oleh voter.
Kita tidak bisa.
Seenaknya ganti begitu.

Salah satu divisi itu ya pasti kerjasama.
Dengan supporter.
Kerjasama dengan kepolisian gitu.
Di sana sudah ditunjuk dua orang.
Satu dari LO dari intelijen.
Satu dari Oop.
Kami akan buat juga MOU dengan Kapolri.
Dan di bawahnya provinsi.
Asprop dengan Kapolda.
Sehingga itu berkaitan dengan supporter.
Saya diskusi kemarin dengan.
Berapa supporter Jakmania.
Satu aja, dia nggak pernah dikumpulkan.
Tuh sama PSSI.
Bener nggak Mas Indro?
Betul nggak dikumpulkan?
Family gathering, main-main di pantai, di gunung.
Anda boleh lihat di Malaysia.
Aliansi Supporter Indonesia di Malaysia.
Jadi satu mereka.
Ada orang Bandung, orang Jakarta gabung.
Pelan-pelan lah dari kecil dulu 20.
dua puluh lama lama kan dia bicara
Oh, ternyata nggak begitu gitu.
Ya tentu saya nanti minta masukan dari.
Ketua Supporter Indonesia.
Pasti dapat lah.
Kalau kata Pak Iwan pelan-pelan akan menyatukan supporter Indonesia.
Pak Ed tahan dulu.
Tapi yang tidak boleh pelan pelan adalah.
Memberantas mafia bola.
Kita akan bahas itu usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Anda bagaimana melihat dan ingin menyelesaikan?
Setuju? Oke. Strateginya, Pak? Apa strategi yang sebelumnya tidak dilakukan oleh pengurus PSSI lain?
Dan mungkin Iwan Bule akan punya sesuatu yang baru dan mungkin membuat kita tercengang gitu.
Saya kebetulan masih anggota polisi dan saya cukup senior di kepolisian.
Urusan strategi dengan polisi saya tidak boleh jelaskan di sini.
Itu urusan pribadi saya, rahasia saya.
Supaya jangan kebaca oleh mafia-mafia itu. Ya.
Cukup saya dengan tim saya.
Ya pasti kalau jenderal polisi urat takutnya agak udah hilang mungkin dari 50 tahun yang lalu gitu Pak ya.
Bang Akmal, cerita mengenai ini, apa yang menjadi concern Anda?
Ya, kalau ini kan sebenarnya sudah lama kasus ini.
Bahkan sejak Galatama, Galatama itu hancur karena judi gitu kan, pengaturan skor dan sebagainya.
Kemudian masuk Liga Indonesia tahun 94.
Di sini kemudian kalau tahun 94 sampai kemudian tahun 2010 itu lebih kepada match setting.
Karena menggunakan dana APBD.
Jadi siapa yang mau jadi wali kota, mau jadi gubernur.
Gampang aja nebak juara tahun ini siapa.
Cari aja daerah yang mau pemilihan gubernur, bupati atau wali kota pasti juara.
Nah, 2010 ke sini sudah tidak lagi penggunaan APBD.
Karena klub profesional tidak boleh menggunakan dana APBD, itu Permendagri-nya keluar.
Sehingga kemudian yang masuk adalah bandar-bandar judi dari luar.
Itu yang Liga 1 ya.
Bandar-bandar judi dari luar yang kemudian masuk.
Permasalahannya adalah kalau kita punya rumah gitu.
Orang lain nggak akan mungkin masuk kalau nggak dibukain pintu gitu.
Artinya ketika bandar judi itu masuk ke Indonesia berarti kan ada yang membukakan pintu gitu.
Nah, pintu inilah yang nanti kita harapkan ditutup sama Pak Iwan gitu kan.
Tutup rapi sehingga kita bisa bersihkan bola kita ini dengan cara yang lebih sehat, profesional, bermartabat.
Seberapa optimis Anda lihat Iwan Bule ini bisa menutup pintu yang selama ini dibiarin terbuka paling nggak?
30 cm.
Ini kan pertaruhan backgroundnya Pak Iwan sebagai polisi gitu kan.
Artinya ketika beliau tidak bisa untuk menangani ini.
Ini kan masyarakat yang kemudian akan memberikan penilaian.
Kalau saya sih dalam konteks saat ini dengan ada Satgas Mafia Bola.
Kemudian mungkin nanti Pak Iwan di dalam kabinetnya membentuk misalnya Departemen Sport Intelligence gitu kan.
Yang kemudian menangani dan melakukan investigasi terhadap kasus-kasus sepak bola kita yang ada main-main.
Kalau di Liga 1 itu lebih kepada bandar-bandar judi.
Kalau ada pengelola klub Liga 1 yang bilang di bola Indonesia tuh gampang.
Menang kalah dapat duit kok.
Nah, di Liga 2 ini lebih banyak masih pada faktor match setting.
Siapa yang mau lolos ke Liga 1 itu banyak yang ngatur.
Kemarin-kemarin orang-orang di dalam PSSI yang mengatur itu semua.
Dan saya pikir Pak Iwan dengan pengetahuan yang ada saat ini sudah memetakan masalah ini.
Di kabinetnya Pak Iwan Anda lihat orang orang yang terindikasi atau bagian dari yang selama ini.
Eh, buka pintu dikit lah gitu.
Masih ada nggak?
Tapi kan tadi Pak Iwan udah bilang siapa pun yang kemudian mau macam-macam di era beliau.
Ya udah ditendang aja gitu kan.
Mas Bas mau menambahkan?
Ya, saya kira ya harus digarisbawahi.
Sukses membasmi pengaturan skor itu sudah cukup tinggi.
Antara lain PLT Ketum pun sudah masuk bui.
Itu sukses luar biasa.
Tepuk tangan untuk PSSI.
Untuk polisi Pak ya, tepuk tangan dong.
Tapi kan ada satgasnya.
Saya kira yang lebih penting lagi Pak Iwan ya.
Tadi sudah disinggung oleh Bang Edi Sofyan.
Saya ngobrol sama pemain nasional di sini ada nih.
Mana Nasir boleh berdiri nggak?
Tadi bicara agak lama dengan Nasir.
Sebetulnya sepak bola kita masalahnya satu, Pak.
Pemain, wasit, pengurus.
Pertandingan, dan seterusnya.
Yang menyedihkan Pak ya misalkan ya.
Pelatih kita yang bersertifikat FIFA.
Sekarang bisa dihitung jari.
Wasit FIFA kita nggak punya lagi.
Ada hubungannya nggak Mas Bas dengan mafia ini?
Tapi lebih penting lagi adalah mereka nggak diberikan capacity building.
Untuk meningkatkan profesionalismenya.
Dan saya kira Pak Iwan bisa mencoba ngutak-ngatik supaya capacity building itu berjalan.
Seperti dulu Pak, kita punya wasit FIFA.
Kita punya pelatih banyak.
Sekarang ada pelatih Indonesia nggak kepake untuk timnas.
Pak, silahkan dijawab ini.
Bang Akmal tadi bilang skuadnya Pak Iwan ini meskipun Bang Akmal nggak mau ngaku siapa orangnya.
Ya, saya pikir kita nggak bisa nebak-nebak ini A, ini harus ada barang bukti gitu kan.
Dan nggak bisa juga barang bukti diumbar di acara publik seperti ini.
Tapi indera penciuman Anda mencium itu?
Masih ada dalam kabinet.
Pak Iwan juga tahu lah gitu kan.
Gimana tuh Pak melihat kayak gitu?
Squadnya Pak Iwan ternyata juga gimana mau menyapu lantai yang bersih kalau sapunya kurang bersih.
Tunggu aja nanti.
Mas catat ya tanggal sekarang sampai kapan, itu aja jawaban saya.
Jurnalis CNN Indonesia Sport, Avandi punya pertanyaan untuk Pak Iwan terkait dengan mafia bola.
Itu sabotase dari mafia tuh biasanya.
Pak Iwan, mundurnya Edy Rahmayadi itu momennya tidak lama setelah sepak bola Indonesia diguncang dengan kasus mafia bola begitu ya.
Ketika itu sudah ada 11 orang yang dijadikan tersangka oleh Satgas Mafia Bola bentukan Polri.
Dan saya ingin mengutip sedikit satu kalimat dari Edy Rahmayadi ketika dia mundur.
Sudah dilarang mengatur skor, terjadi pengaturan skor.
Ada perkelahian juga. Itu.
Itu kan berarti saya gagal.
Jangan sampai karena satu dua orang PSSI jadi terganggu.
Jelas bahwa sebenarnya Edy Rahmayadi ingin mendukung pemberantasan mafia bola, tapi dia merasa gagal.
Nah, berhubung di kepengurusan PSSI saat ini masih ada wajah-wajah lama begitu ya Pak ya.
Ada kekhawatiran apa yang dialami oleh Pak Edy Rahmayadi akan dialami juga oleh Pak Iwan Bule.
Semacam tidak leluasa bergerak di dalam PSSI.
Bagaimana Bapak menyikapi kekhawatiran-kekhawatiran ini, Pak?
Terutama dari orang orang lama mungkin.
Oke, gimana Pak Iwan?
Saya kan sudah petakan beliau-beliau itu.
Sudah saya profiling.
Sehingga saya akan menaruh dia di tempat-tempat yang kira tidak leluasa untuk melangkah.
Saya tidak bisa bicara perorangan ya.
Saya yakin dengan fakta integritas kemarin, saya dengan sumpah bahwa dia sesuai agama masing-masing akan memperbaiki sepak bola.
Pak Iwan sudah memetakan dan kabarnya akan memberikan posisi posisi yang tidak.
dan posisi yang tidak basah kepada orang orang yang terduga
Pak. Kenapa nggak diberantas aja sih Pak?
Kenapa nggak dikeluarin aja dari kabinetnya Iwan Bule?
Siapa yang bisa mengeluarkan?
Mas tahu nggak cara pemilihan EXO?
Oh iya, karena voters.
Nggak bisa kita sembarang mengeluarkan.
Jadi tidak semudah yang dibicarakan orang gitu Pak.
Itu hebatnya sepak bola. Ya.
Mereka kan dipilih putar juga.
Tanyakan sama Puter kenapa milih mereka.
Jadi itu susah kan gitu. Jadi.
Sekarang bagaimana niat mereka?
Kita kan bisa tahu lah.
Kamu mau baik kali.
Jangan sampai kejadian seperti periode terdahulu.
Sekalian mungkin dengan Satgas ya ke belakang kita kupas.
Apa yang sudah dia lakukan.
Lebih nggak ada beban saya.
Pak Edi, ada komentar?
Ya, kalau bicara masalah suap pengaturan skor.
Ini kan ada kaitan langsung dengan moral, mental seseorang ya, Pak Iwan ya.
Individu-individu ini memiliki mental dan moral.
Sebutlah yang memang buruk ya, Bung.
Ya, dia bermain untuk klub.
Kadang-kadang dia bermain untuk timnas.
Merah putih juga Garuda dijual juga sama dia.
Satu-satunya jalan adalah.
Coba dengan pencegahan.
Jadi jangan sampai itu terjadi ya.
Kita lihat seperti KPK aja kan sekarang ada pencegahan.
Artinya libatkanlah semua pihak.
Yang bisa mencegah terjadinya hal ini.
Biasanya itu di federasi yang lain itu melibatkan.
Atau pada saat rekrut pemain.
Di kita ini kan rekrut pemain asing aja.
Yang saya tahu di PSSI itu ya.
Persyaratan pemain asing aja.
Sama sekali ya enteng-enteng aja.
Dia nggak tahu dari mana.
Pernah main bola di divisi mana?
Yang penting masuk Indonesia.
Ternyata dia membawa.
Suasana buruk dengan.
Pernah terlibat kasus suap.
Dia kasih contoh yang tidak baik.
Nah, pemain kita yang masih labil.
Kurang pengalaman wawasan internasionalnya.
Dia pikir nih satu.
Satu kebiasaan yang baik.
Pertandingan di setting dan sebagainya.
Nah, ini tantangan yang harus Pak Iwan atasi.
Di samping itu, Pak.
Sekarang ini kan kita harus.
Menghadapi suasana IT, Pak.
Dulu ketika saya melatih tim Garuda.
Itu mudah aja, Pak.
Ketika Garuda melawan Malaysia.
Tidak ada yang bisa komunikasi dengan kamar.
Terus pemain pun ke mana pun kita jaga.
Aman, Pak, sampai ke lapangan pertandingan.
Kalau sekarang mereka pegang handphone.
Anytime dengan WA, dengan SMS.
Bermain dengan mafia.
Dan bisa ketengan ya Pak Edi ya?
Itu mungkin tantangan ini juga yang tidak mudah.
Jadi saya kira Pak Iwan.
Libatkanlah profesional yang bisa menyetop itu.
Ini masalah akhlak, Pak.
Saya yakin dia juga punya anak, punya istri.
Malulah dia berbuat begitu untuk keluarganya.
Pak Iwan, biasanya orang jahat itu lebih banyak akalnya, Pak. Lebih.
Lebih jago dibanding orang baik.
Terutama polisi-polisi yang memberantas.
Memberantas mafia bola ini.
Gimana Pak menyiasatinya Pak?
Kalau saya bicara IT kan nggak mungkin saya buka di sini.
Itu ada bagiannya.
Yang disampaikan Pak Edi sudah dilakukan.
Itu ada timnya.
Jadi tahu mereka kan gitu.
Jadi itu ada bagiannya.
Pencegahan yang real di depan mata.
Saya sampaikan tadi, saya menempatkan yang.
Ya, beri kesempatan dia lah.
Siapa saya nggak tahu juga menuju kepada siapa.
Manusia mungkin bisa berubah.
Ya kalau nggak berubah nanti kita tentu akan nyari langkah-langkah yang kira-kira kita permalukan dia.
Dengan apa ya?
Saya sudah berikrar sama dia.
Mari kita baik.
Mari kita majukan sepak bola.
Tapi mau macam-macam ya.
Sudah pernah ngomong dari hati ke hati, Pak?
Makanya saya bisa bicara begini.
Insya Allah, saya mohon doanya dari rakyat Indonesia.
Supaya sepak bola kita bisa lebih maju.
Oke, tepuk tangan.
Tapi seberapa yakin Anda Satgas Mafia Bola ini jauh lebih canggih, jauh lebih oke dibanding para bandit-bandit sepak bola, Pak?
Ya jelas lah.
Dia sekolah ke mana-mana FBI.
Sekolah teknologi ke mana-mana.
Kalau Satgas kan kalau mafianya mungkin tidak maksimal.
Jadi pastilah itu.
Kenapa bisa tertangkap yang lain-lain?
Kenapa waktu mengambil barang bukti bisa ketahuan?
Target Iwan Bule dalam 6 bulan ke depan untuk memberantas ini, Pak, singkat saja.
Ya, Brantas ini kan kayak Fata Morgana, tidak ketahuan.
Ya ada sekarang permainan kan kita belum tahu.
Nanti ketahuannya kan ada informasi.
Dikasih tahu kita, kita pasti kita lakukan itu.
Kayak ini kalau tahu dari mana, dari mereka kan bicara gitu.
Saya harapkan nanti mungkin para pemirsa, supporter, kawan-kawan kasih tahu saya.
Kalau ada embrio begini, ada mungkin mulai penjudi dari luar masuk, kasih tahu saya.
Dan Iwan Bule siap menerima informasi dari mana saja.
Tepuk tangan untuk Imam Bule.
Kita akan break dulu, Pak.
Kita bicara mengenai prestasi.
Apalagi Indonesia kabarnya akan menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 dalam beberapa tahun ke depan.
Kita akan bicara itu usai jeda.
Tetap bersama kami.
Oke, Anda masih di Kupas Tuntas.
Kita bicara mengenai prestasi tim nasional.
Supporter, saya mau tanya ke Mas Indro.
Seberapa gregetan sih supporter tim nasional Indonesia terkait dengan prestasi kita beberapa tahun terakhir ini?
Ya, kalau kita ngelihat prestasi terutama di kualifikasi Piala Dunia tentunya.
Kita bisa bilang itu prestasi yang sangat memalukan.
4 kali pertandingan, 3 di kandang dan kalah.
Kita dulu, dari dulu kita nggak pernah ngelihat kita kalah segitunya sama Vietnam.
Nggak pernah kalah dengan Malaysia di kandang sendiri.
Kalau lawan Thailand oke lah gitu kan.
Sebenarnya kan ini kesempatan bahwa yang agak berat tuh Uni Emirat Arab di kualifikasi ini.
Tapi kenapa di 4 pertandingan pertama kita kalah ya?
Jelas aja kita gregetan.
Dan kenapa juga ketika prestasi di U16, U19.
Cukup bagus, tapi di seniornya enggak.
Kalau kita ngelihatnya kan bahwa ada kompetisi yang nggak salah gitu ya.
Bagaimana memperlakukan kompetisi yang salah.
Pembinaan sepak bola usia dini yang salah.
Nah itu yang jadi, dan terutama juga dengan mismanagement sehingga Luis Milla tidak dibayar gitu ya.
Akhirnya kita dapat pelatih yang sekelas Simon McMenemy yang ya segitulah kelasnya gitu loh.
Ya akhirnya ya kita nggak bisa.
Menyalahkan dia juga karena emang kelasnya cuma segitu.
Ini karena salah urus organisasi atau memang SDM kita, kalau tadi kata Mas Bas dan Pak Edi memang susah betul SDM kita untuk bisa berprestasi memang.
Ya, pertama ada mismanagement jelas.
Kenapa tidak dibayar gitu kan?
Dan juga mungkin bagaimana liganya begitu jadwalnya mepet dengan jadwal internasional gitu ya.
Sekelas kualifikasi Piala Dunia.
Ini kan juga dipertanyakan ketika habis pertandingan, besoknya pertandingan liga.
Pengaturan jadwalnya aja udah berantakan.
Ya, bagaimana dengan pelaksanaan Liga 1 dan sampai Liga 3 dan seterusnya gitu.
Saya mau ke Pak Edi.
Pak Edi, dulu Anda pelatih tim nasional Indonesia tahun-tahun berapa, Pak?
Tahun 80 PSSI Junior, kemudian 82 PSSI Garuda.
Waktu itu kita masih agak tegak kepala, Pak, dalam Kita.
Boleh dibilang lawan Singapura, lawan Malaysia itu tidur pulas.
Lawan Filipina itu justru itu betul-betul gudang gol.
Kita pernah kalau nggak salah ketika saya mimpin Garuda 11-0 kali lawan Filipina. 11.
Apa yang membuat prestasi dan bisa gudang gol itu justru berbalik dalam beberapa tahun terakhir?
Kita harus paham betul nih ya.
Bahwa bicara prestasi maka bicara kualitas teknis pemain kita.
Itu nomor satu.
Ya, berarti kita lihat aja mereka main di GBK ya, lawan Vietnam, lawan Malaysia.
Kita di
Di situlah kemampuan mereka.
Baik teknis, baik fisik, baik karakter.
Karakter nggak ada.
Dia pegang Garuda, tapi karakternya bukan Garuda.
Ketika saya mimpin Garuda, kita main di Korea bahkan, ya.
Itu kita ketinggalan 2-0.
Saya bilang setengah main kamu pulang di Jakarta, pulang ke rumah masing-masing.
Ke Pak Koper.
Nggak pantas kamu di Indonesia.
Berbaliklah jadi 3-2.
Itulah terakhir saya ingat betul kita menang lawan Korea.
Sejak itu kita nggak pernahin lagi.
Artinya Pak Iwan, SDM tadi saya sampaikan kan.
Hire aja dari asing.
Maksudnya gini, ada benang merah untuk prestasi.
Benang merahnya apa?
Nomor satu itu tentunya ketua umum, turun kepada sekjen.
Dari Sekjen kepada BTN.
Badan Tim Nasional.
Ini harus the right person yang betul-betul dia menguasai teknis.
Dari situ turun direktur teknik.
Inilah yang membenahi teknik sepak bola Indonesia.
Sejauh ini Anda lihat gimana Pak Edi?
Sejauh ini dalam kepengurusan 5 tahun terakhir misalnya?
Ya berarti SDM-nya juga memang dari mulai BTN tadi.
Dari mulai Dirtek tadi.
Turunlah keputusan siapa pelatihnya.
Makanya tadi turunlah Simon itulah yang dipilih.
Kemudian ini dia ngerekrut pemain.
Nah, ini terakhir nih.
Ya, mungkin dia muter ke mana.
Ke pertandingan ke mana.
Ke Makassar, Surabaya.
Di sini kan dia lihat.
Ini oke masuk.
Mungkin tidak tepat gitu.
Nah, apa yang kita lihat?
Saya sedih waktu lawan kemarin terakhir lawan Vietnam kalau nggak salah ya.
Lawan Malaysia dipecundangi.
Itu saya baru duduk.
Bung Edi, berapa nih?
Sebentar lagi juga saya.
Kalau main ke ini.
Gol kebobolan maksudnya kan?
Iya, Anda lihat masa ada fullback.
Tackle keras di kotak penalti.
Itu satu hal yang jangan dilakukan.
Karena kalau dia lakukan adalah penalti.
Kalau udah final ya kita akan masukkan.
Dan buat Edi Sofia itu tidak hanya sekedar salah teknik tapi juga salah urus.
Nah, itulah benang merahnya tadi saya bilang.
Mohon maaf Pak Iwan, bukan semua di hire dari asing.
Benang merah saja, Pak.
Dan itu bukan satu orang, Pak.
Satu tim, Pak.
Satu tim satu paket.
Dari mulai pelatih, trainer, dokter, medical,
Masur, sampai ke tukang ngurus sepatunya.
Jadi personalia itu penting sekali ya.
Pak Iwan silahkan dijawab, Pak.
Ya, saya sampaikan tadi.
Itu menjadi pemikiran kami.
Tentu step by step ya.
Dengan wasit akan saya harapkan itu udah akan perubahan ke sana.
Tentunya ini menjadi masukan.
Bung kawan kita tim supporter ketuanya.
Komandannya lah ya.
Ada hal yang salah juga dalam.
Pentransferan pemain dari Liga 1 ke tim nasional.
Di mana kadang-kadang mereka mengirim pemain.
Yang sudah akan melakukan pertandingan.
Karena klub Liga 1 juga butuh juga pemain ini.
Untuk main dengan klub yang lainnya.
Ini baru saya temukan kemarin.
Saya sidak ke U19.
Sudah.
Sudah main Indra Sjafri ya.
Sudah main ada dua orang baru nyampe dari satu klub.
Sudah main, timnya jadi kacau lagi.
Nah, ini harus kita sepakati bersama ya.
Sehingga ini tidak terulang kembali.
Banyak sekali yang kita benahi ya.
Yang jelas kami akan terus berdiskusi dengan pakar-pakar bola.
Sehingga nanti pelan-pelan kami akan benahi semua yang ada di PSSI ini.
Oh, ini kan banyak sekali masalahnya, Mas Bas.
Ujung mulainya harus dari mana?
Saya kira dari 4 pertandingan yang kita kalah.
Satu hal yang cukup menonjol.
Kita cuma kuat main 60 menit.
Habis itu stamina anjlok.
Dan kalau stamina sudah anjlok,
Fisik juga udah gak mampu ngapa-ngapain.
Kaki udah pegel.
Nah, dulu memang sempat ada.
Cara yang cukup unik ya.
Dikasih pelatih fisik khusus.
Dulu saya ingat tahun 80-an timnas kita.
Fisiknya dilatih oleh almarhum Tahir Jide.
Dia itu pelatih bulu tangkis.
Banyak yang muntah-muntah, Pak.
Karena nggak kuat.
Jadi kelihatannya memang.
Kepelatihan fisik ini.
Dan juga yang kedua.
Saya kira tadi Bang Edi juga sudah menyinggung.
Kita itu pernah jaya kok.
Kita pernah merebut medali perunggu di Asian Games 58.
Masuk semifinal Asian Games.
Dua kali juara SEA Games.
Apa konsep Pak Iwan?
Terutama dalam yang tadi saya singgung sedikit.
Seluruh struktur timnas.
Bukan hanya pemain.
Mulai dari BTN.
Apalagi kita akan menjadi tuan rumah nanti ya Mas Bas. Jadi.
Jangan sampai malu-maluin kalah di babak awal-awal gitu ya.
Kita akan bahas itu bagaimana strategi ketua umum PSSI yang baru.
Dalam meningkatkan prestasi tim nasional.
Pertama bahasa olahraga, mens sana in corpore sano. Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Di dalam kompetisi yang sehat terdapat timnas yang kuat. Itu bahasa pertama, bahasa olahraga. Yang kedua adalah bahasa agama tadi.
Punya nawaitu gitu. Jadi ada yang bagus-bagus dari PSSI kemarin yang harus tetap dijaga.
Muhafazah ala salafis sholih wal ahzu bil jadidil aslah gitu kan. Melihara yang bagus.
Kelompok umur kita bagus timnas.
Kita lakukan terobosan-terobosan baru.
Seperti tadi dikatakan.
Hal-hal yang selama ini menjadi masalah sepak bola kita.
Kita benahi dan saya pikir.
Ada harapan untuk itu semua.
Dengan tadi apa yang disampaikan oleh Bang Iwan.
Dia akan tampil paling depan.
Untuk melakukan perubahan sepak bola Indonesia.
Dan tentunya kita sebagai masyarakat.
Tetap kritis terhadap permasalahan.
Dan beliau tadi sampaikan.
Artinya ada ruang terbuka yang agak berbeda dengan PSSI sebelumnya.
Bahwa PSSI saat ini mau mendengar.
Dan ini yang kemudian diharapkan oleh.
Dan ya itu tadi.
Di timnas misalnya soal prestasi.
Ya, kita belakangan.
Prestasi kita mundur dan tidak bagus ya.
Karena permasalahannya ada di kompetisi.
Nah, ke depan kalau kompetisi sehat.
Insya Allah tim nasional kita juga akan kuat.
Dan akan berprestasi.
Kompetisi menjadi kunci Bang Akmal ya.
Teman-teman supporter ada yang ingin berbicara juga?
Yang penting dan utama.
Nama siapa, Pak?
Penggemar sepak bola.
Yang terpenting dan utama adalah pendekatan iptek.
Karena Iptek ini bagaimanapun juga.
Mengukur VO max.
Pengurus segala macam.
Itu berpengaruh terhadap.
Performa pemain di lapangan.
Tidak perlu malu dan ragu untuk.
Belanja shopping ide ke Thailand.
Nggak usah jauh-jauh.
Tahun 90 kita masih 0-0 dengan Jepang.
Penyisihan Pra Piala Dunia.
Tapi sekarang mereka melejit.
Mereka sudah punya dream 2050 juara dunia.
Untuk sampai juara dunia.
Akan dilakukan oleh putra-putra terbaik Jepang.
yang dilahirkan tahun dua ribu dua puluh
Kami titipkan dream ini kepada Pak Iwan.
Tahun ke depan seperti apa.
Tapi iptek menjadi PR kita yang paling penting.
Atas kompetisi resep-resep terutama iptek tadi.
Menarik sekali, Pak Iwan.
Gimana Anda menjawab tantangan itu?
Saya pikir terima kasih.
Dan mengingatkan dream, mimpi.
Kita juga harus punya mimpi.
Meskipun tidak gampang ya.
Nah, kompetensi saya sepakat.
Memang kompetisi harus baik.
Kemudian termasuk pelatih.
Saya tidak ngupas yang kemarin siapa yang milih, saya nggak tahu.
Ternyata setelah saya dalami memang.
Nilainya yang bersangkutan ya gitu.
Mereka harus jalan.
Pelatih milih si A dari kesebelasan Persib.
Mereka harus tahu betul mainnya waktu di Persib itu.
bukan aja di transfer oleh pemain dari plesib kepada pak iwan

Dilakukan.
Sehingga kami nanti tentunya akan memilih pelatih.
Itu salah satunya.
Dia mau nggak jalan ke
Sepak bola ada di wilayah-wilayah.
Atau kesebelasan-kesebelasan ada.
Salah satunya itu.
Kita sekarang punya U16.
Yang cukup bagus ya.
Nah, kita akan coba terobosan.
Kita akan kawal dia.
Untuk terus ke.
Menjadi 18, 19 sampai terus ya.
Tentu ini memerlukan biaya.
Ya, kita akan coba.
Diasramakan, disekolahkan, bahkan mungkin digaji.
Dari mana kita akan pikirkan uangnya itu.
Saya optimis, saya Inpres itu belum pernah ada.
Selama saya hidup di Indonesia.
Presiden eager kepada sepak bola loh, betul nggak?
Seserius ini, Pak, ya? Seserius ini.
Beliau menunjuk Menpora.
Pak Jainuddin bilang, jangan lupa sepak bolanya ya.
Setelah saya tanya ke
Fit and proper test beliau 1 jam katanya.
Semua bicara bola.
Yang cabor lain belum nggak terlalu penting.
Bukan terlalu dibicarakan. Berarti kan ekspektasinya luar biasa.
Jadi kita akan gandeng Inpres itu.
Silakan dibaca, ada 12 kementerian.
Terlibat, BUMN harus apa.
Kesehatan harus apa.
Makanya kita akan juga sport science nanti.
Sport science kita akan buat di sana.
Ada Kementerian Kesehatan.
Beliau-beliau alhamdulillah kenal sama saya.
pak erick thohir sudah ketemu dengan saya
Beliau akan bantu. Kebetulan beliau hobi bola.
Kemudian Menporanya saya setiap saat sudah bisa.
Datang ke tempat beliau ya.
Jadi kita sudah tidak ada Jadi nggak tegang kayak dulu, Pak, ya?
Menpora membekukan PSSI nggak ada lagi tuh.
Meminta bantuan pemerintah dalam hal khusus ya.
Tidak mencampuri teknis sepak bola.
Untuk bisa memajukan.
Timnas secara khusus mungkin karena sekali lagi.
Kemudian industri juga bagus.
Itu harus. Kemudian.
Tapi kalau timnas nggak berkiprah.
Masyarakat juga kecewa, betul nggak?
Itu harus betul-betul kita menjadi.
Perhatian yang serius berkaitan dengan.
Kalau bicara timnas tadi kata Bang Akmal, kompetisi menjadi salah satu kunci.
Penggodokan dan pemilihan.
SDM yang baik.
Bagaimana apa yang paling penting untuk diperbaiki dari
Iklim kompetisi kita ke depan, Pak?
Ya, yang sekarang kan masih.
Kompetisi masih berubah-ubah.
Dari situ juga berpengaruh kepada.
Kompetisi berubah seperti kemarin.
Salah satu kesebelasan Kalteng Putra dan Persib.
Setengah 8 malam.
Tiba-tiba dimajukan jadi jatah 4.
Kira-kira bermasalah nggak?
Bermasalah ke semuanya gitu.
Aksesnya banyak itu kepada industrinya juga.
Hak siaran juga komplain.
Kemudian kepada sponsor juga demikian.
Yang ada di dalam kompetisi tersebut.
Sehingga kita harus konsen kepada komisi.
Yang ada di Indonesia.
Untuk nantinya menelurkan pemain-pemain.
Akan ditransfer ke timnas.
Selain adik-adik kita sekarang yang sedang sekolah.
Ada di Barcelona, ada yang sedang sekolah.
Di Inggris juga ada sekolah. Oke.
Pak Iwan, oke.
Salah satu yang terakhir Pak, sebelum kita tutup dialog.
Pada malam hari ini salah satu duka.
Mendalam ketika kita bicara sepak bola Indonesia.
Selain mafia bola.
Minimnya prestasi, ada juga hal-hal.
Yang menyangkut supporter, kita tahu banyak.
Supporter yang meregang nyawa.
Dalam proses mendukung klubnya.
Dalam proses sepak bola Indonesia.
Kita bisa lihat beberapa cuplikan.
Di antaranya apa saja yang mungkin.
Bisa menjadi refleksi Pak Iwan.
Dalam beberapa tahun ke depan.
Mengenai apa yang terjadi pada supporter kita.
Ini Pak, satu supporter tewas di laga Persib.
Lawan Persija. Kita lihat lagi.
Satu korban rusuh Arema Persib.
Di laga Indonesia versus Malaysia.
Pak Iwan, ini salah satu duka.
Yang mendalam selain minimnya prestasi.
Membuat kita gregetan. Bagaimana
Paling penting cara menyelesaikan problem.
Yang terus berulang dari waktu ke waktu ini, Pak.
Saya rasa tadi sudah cukup banyak.
Dikupas sama supporter.
Yang saya sampaikan tadi, saya akan bentuk.
Direktorat atau divisi khusus.
Menerima masukan dari pelaku supporter.
Di lapangan kan ada beliau-beliau ini ada yang dituakan.
Pernah aja dibicara sama PSSI.
Nggak pernah kan? Nggak pernah. Itu saya akan nggak lakukan.
Karena memang harus.
Dari kita, dari PSSI siapa coba?
Leading sektornya kalau nggak bicara.
Problem dari kepengurusan, Pak, salah urus juga. Bukan, nantinya artinya ini.
Dulu kan tidak jelas nih siapa yang ngurus supporter.
Artinya polisi hanya.
Kamtibmas. Pemerintah daerah.
Makanya sekarang harus ada. Harus ada.
Kita harus tanggung jawab lah.
Oke, yang terakhir Pak Iwan.
Kita akan menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
dalam tahun dua ribu dua puluh satu
Seorang komisaris jenderal polisi.
Muhammad Iryawan janjikan kepada publik Indonesia.
Yang menanti nanti kita nggak mau jadi.
Penonton saja Pak dalam Piala Dunia besok?
Yang pertama adalah sukses penyelenggaraan.
Kita mendapat kepercayaan.
Bisa menjadi tuan rumah Piala Dunia.
Ya, sekali lagi kita.
Hormat kepada presiden kita.
Beliau nulis surat kepada Presiden FIFA.
Menteri terkait, Kapolri juga.
Berarti itu pertaruhan buat kita. Sukses, ingat.
Sukses itu adalah semua stakeholder.
Terlibat termasuk masyarakat. Karena
Ada pengamanan, ada jalur, ada.
Transportasi, akomodasi, lain sebagainya.
Yang kedua, ini masih pesan presiden juga.
Ke Pak Menpora.
Kita jangan kalah di
Penyisihan lah gitu.
Harus bisa masuk ke Oke.
Jangan sampai mimpinya presiden.
Mimpinya Pak Iwan Bule juga akan.
Jadi kenyataan, jadi harus kolaborasi semua, Pak ya.
Supporter, insan sepak bola.
Termasuk jurnalis media massa.
Juga ikut membantu Pak Wimbo.
Terima kasih Pak Iwan, tepuk tangan untuk Pak Iwan Bule.
Pada malam hari ini kita sudah sampai di ujung diskusi.
Malam hari ini sebelum Pak Iwan Bule.
Akan kita bubar pada diskusinya.
Ada pesan dari Presiden Jokowi.
Untuk insan sepak bola Indonesia. Apa sih pesannya?
Kita lihat dulu.
Sepak bolanya, Pak.
Nah, itu tadi.
Sepak bolanya, Pak.
Tugas khusus langsung diterima Menpora baru.
Zainuddin Amali, rasanya pernyataan Jokowi.
Yang ini benar-benar mewakili rakyat kita kita.
Semua. Menpora baru dan ketua PSSI yang baru.
Harapan baru untuk sepak bola Indonesia.
Prestasi timnas dan kompetisi sehat.
Pasti jadi dambaan.
Selain itu, tanggung jawab besar di depan mata.
Indonesia terpilih jadi tuan rumah.
Piala Dunia U20.
Main kandang, semoga adik-adik Garuda.
Muda bisa punya mental menjamu.
Bukan justru mental tamu.
Di level kompetisi, jurang permusuhan.
Antara supporter klub masih terasa.
Katanya sih mau dibina sama polisi.
Eh, maksudnya ketua PSSI yang juga polisi ya.
Suka tidak suka.
Sepak bola Indonesia ada di tangan.
Seorang jenderal bintang 3 ya.
Bukan legenda sepak bola.
Wajar masyarakat meragu.
Pasca terpilih, beliau bersabda.
Ini sabda pertamanya.
Ini bukan kemenangan saya, tapi kemenangan.
Insan sepak bola Indonesia.
Mohon maaf nih Pak Iwan ya. Terus.
Insan sepak bola yang mana Pak kira-kira?
Hanya segelintir pecinta bola yang peduli sebenarnya.
Siapa yang menang jadi PSSI 1?
Bagi jutaan supporter lainnya yang ada di sini.
Kita semua kemenangan.
Hanya ada di lapangan hijau.
Ketua ganti, orang-orang lama urung berganti.
Rasanya di dalam masih bertiki taka.
Terus melahirkan teka teki revolusi PSSI.
Kok yang nggak jadi-jadi.
Era berganti, Muladi, Roni Pattinasarani,
Bima Sakti sampai Febri Haryadi.
Supporter masih berkelahi.
Mafianya sibuk berjudi.
Rasanya mafia bola itu kayak kentut.
Tercium tapi sering tidak terbukti.
Baunya hilang perlahan.
Malingnya pura-pura lupa.
Tolong PSSI-nya diurus yang becus.
Gelombang dukungan timnas.
Biar kami yang urus semua di sini.
Demikian Kupas Tuntas malam hari ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.
tentu tak kebangkanku
Ku yakin hari ini pasti menang.
Kobarkan semangatmu.
Ku yakin hari ini pasti menang.
komarkas sama bangku